Yang hanya mendengar atau di auditu dan melihat, bukan melihat, maaf bukan melihat. Jadi saksi yang mendengar.
Dan kemudian hanya satu dua saksi yang menyatakan melihat secara langsung. Tapi yang lain hanya mendengar.
Kemudian ada satu saksi yang sangat viral selama ini, seorang ibu, Ibu Indah namanya, saksi itu.
Yang menyatakan bahwa ada aparat yang mengintimidasi kader dari saksi tersebut.
Dan setelah kita dalami, kita tanya siapa aparat tersebut, nama siapa, tapi hanya dikatakan.
Jadi beberapa keterangan-keterangan saksi di sini tidak mempunyai korelasi langsung dengan.
Yang dimohonkan oleh para pemohon, khususnya dalam hal ini pemohon.
Demikian juga tidak menjelaskan relevansi apa dari keterangan saksi itu terhadap permohonannya.
Jadi dengan demikian kita melihat banyak permohonan atau keterangan saksi dari permohonan itu.
Yang tidak mempunyai relevansi dan korelasi.
Saya kira demikian, mungkin ada tambahan dari Prof. Yusril.
Baik, kami sudah mendengar, menyimak, dan juga bertanya kepada para saksi yang dihadirkan pada sore hari ini.
Dan kami merasa sangat bersyukur karena saksi-saksi ini menerangkan bahwa terjadi pelanggaran.
Jadi tidak bisa lagi dibawa kepada Mahkamah Konstitusi. Ada dua mengatakan hanya melapor kepada DPC PDI Perjuangan.
Tapi tidak tahu apakah DPC PDIP di tempat itu melaporkan kasus itu ke Bawaslu.
Ke Bawas, Panwas, Bawaslu di kabupaten dan seterusnya itu tidak mereka ketahui.
Jadi kalau yang selama ini didalilkan oleh para pemohon, khususnya pemohon dua.
Bahwa mereka akan membuktikan terjadinya pelanggaran TSM.
Setengah dari kecamatan yang ada di kabupaten kota. Kalau terjadi itu, maka terbukti ada pelanggaran secara TSM.
Tapi dalam kasus Pilpres.
Tadi di satu desa.
Di satu tempat di mana tadi Jawa yang ibu-ibu itu?
Jadi sebenarnya kalaupun itu ada.
Sama sekali tidak menunjukkan bahwa telah terjadi satu pelanggaran.
Dan masif di seluruh wilayah Indonesia.
Tadi hanya ada dua kasus.
Orang memberi sembako yang
Yang ada gambar stiker Prabowo Gibran.
Pensiunan TNI namanya Yosep.
Tapi apakah dia berafiliasi dengan partai tertentu?
Ataukah dia adalah bagian dari tim kampanye nasional paslon tertentu.
Apakah itu mengatakan kami juga tidak tahu.
Tidak ada janji apa apa.
Harus memilih pasangan-pasangan calon tertentu.
Tapi berasnya ditinggal aja di rumahnya dan dibawa ke ruang sidang ini.
Jadi kalau terjadi misalnya pembagian sembako.
Yang dikatakan terstruktur, sistematik, dan masif.
Karena bukti pelanggaran TSM itu adalah bukti kuantitatif.
Dua karung beras dibawa ke sidang MK ini.
Terjadi pelanggaran masif di seluruh Indonesia.
Saya kira sangat jauh dari kenyataan.
Jadi kami tidak khawatir dengan saksi-saksi dan ahli yang dihadirkan.
Tidak cukup bukti untuk mengatakan adanya pelanggaran TSM dalam Pilpres.